Menimbang-nimbang antara potensi pingpongnya angka kasus COVID-19 saat arus kembalinya warga pasca Lebaran tahun ini.
Dan bagaimana pemerintah tidak hanya pusat namun juga daerah dalam menerapkan kebijakan dan pencegahan.
Secara kasat mata bisa jadi sebuah paradoks.
Kita akan elaborasi lebih lanjut malam ini bersama dua narasumber saya.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newscast malam hari ini Wapemred CNN Indonesia Revolusi Riza Zulverdi.
Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Fani.
Baik, terima kasih, sehat ya Mas ya.
Baik, yang kedua ada wapemred detik.com, Mas Elvan Dhani Sutrisno. Selamat malam, Mas Elvan.
Selamat malam, Fani.
Sehat juga ya.
Oke, kita ganggu malam Seninnya pada malam hari ini, kita bahas juga dari kacamata Mas Revo maupun Mas Elvan.
Terkait dengan kalau melihat pekan ini penerapan mekanisme penyekatan.
Baik saat arus mudik maupun juga arus kembali warga per malam hari ini.
Kalau saya ke Mas Revo terlebih dahulu, Mas Revo melihat bagaimana sih efektivitas
Dari kebijakan pemerintah.
Ini, Mas?
Ya, kalau melihat efektivitas begini, Van.
Kan kita punya pengalaman sebelumnya ya.
Itu kemungkinan besar akan tercapai lah.
Tapi kan paling tidak dengan adanya penyekatan, kemudian adanya sosialisasi dari jauh-jauh hari.
Itu membuat orang orang yang ingin mudik akhirnya membatalkan gitu ya.
Dan ya sudahlah.
Tidak usah mudik.
Dulu tahun ini seperti tahun sebelumnya.
Nah, yang menjadi persoalan sebenarnya bukan dari masalah penyekatannya.
Tapi yang kita lihat adalah bagaimana kemudian pemerintah itu antara pemerintah pusat sampai
Pemerintah daerah itu memiliki satu pemahaman yang sama.
Kita lihat dalam pemberitaan.
Yang kemarin-kemarin ya, dari seminggu sepekan terakhir ini misalnya, pemerintah melakukan pelarangan mudik.
Tapi ketika di beberapa titik di pemerintah-pemerintah daerah, tempat-tempat wisata dibuka dan kita lihat dalam pemberitaan 2 hari terakhir misalnya.
Ketika akhir pekan ini tempat-tempat wisata itu membludak gitu ya.
Jadi apa namanya, penuh gitu.
Dan kita melihat kita ngeri sendiri gitu ngelihatnya ya.
Karena dengan adanya populasi.
Masyarakat di tempat wisata yang sedemikian penuh itu.
Kita bisa patut menduga bahwa penyebaran COVID-nya akan semakin besar di situ gitu.
Kemudian ada lagi misalnya ketika orang warga kita ya, warga domestik ini dilarang.
Tapi bagaimana dengan WNA misalnya yang datang ke Indonesia?
Bagaimana penyekatan-penyekatan di pintu pintu internasional.
Ini yang kita khawatirkan.
Karena kita punya pengalaman.
Di libur akhir tahun lalu ketika setelah liburan gitu ya.
Kemudian keterisian sakit menjadi sangat penuh gitu.
Orang yang positif itu melonjak tajam sehingga membuat nakes-nakes kita kewalahan.
Nah, ini yang harus kita antisipasi bersama.
Jangan sampai lonjakan positif ini kembali terjadi setelah libur Lebaran ini, Fani.
Oke, kalau misalnya bicara mengenai tempat wisata itu nanti akan.
Kita bahas lebih lanjut.
Kalau misalnya dari kacamata Mas Elvan sendiri seperti apa?
Apakah selaras atau setuju dengan pendapat Mas Revo yang mengatakan bahwa ini masalahnya atau missing linknya ada di kebijakan yang tidak selaras antara pemerintah pusat dan juga daerah?
Fani, kalau kita bicara tentang penyekatan arus mudik kemarin ya.
Kalau kita bicara data.
Dari Menteri Perhubungan ya menyatakan bahwa kebijakan penyekatan.
Artinya itu cukup sedikit jika dibandingkan pemudik pada umumnya ya kan, pada musim-musim ketika tidak terjadi penyekatan.
Tapi apakah kemudian berkurangnya pemudik itu karena efektivitas kinerja penyekatan?
Ya kan sebenarnya pemerintah harus berterima kasih kepada masyarakat ya.
Yang ketika dilarang mudik dengan kesadaran penuh mereka tidak mudik.
Ini yang mayoritas yang berpikir rasional, yang kemudian memanfaatkan teknologi untuk kemudian bisa bersilaturahim lewat teknologi.
Fani, kalau kita lihat di cerita, kita sebut saja perbatasan karena perjuangan untuk menembus daerah penyekatan itu tidak mudah.
Dan itu banyak sekali cerita di media sosial, kemudian terberitakan dan rame.
Adalah sebuah kemenangan bagi pemudik jika mereka lolos.
Dan ini cerita-cerita seperti ini sebenarnya agak miris gitu ya.
Karena satu sisi adalah memperjuangkan untuk silaturahim, sisi lain adalah larangan.
Yang terjadi di daerah penyekatan adalah seorang ibu-ibu yang mengaku 6 tahun tidak ketemu anaknya.
Kemudian dia diperbolehkan lewat, dikasih foto sama polisinya, kasih jaminan ini kalau Anda disekat di tempat berikutnya.
Ada yang bilang mau menikah kemudian lolos.
Banyak cerita-cerita menarik lainnya.
Persoalannya saya juga sudah 2 tahun.
Nah kalau saya kemarin pulang, saya ke penyekatan, saya bilang,
Pak, saya 2 tahun nggak ketemu orang tua saya.
Saya lewat, lewat juga.
Saya lihat sebetulnya memang polisi sebetulnya pemerintah sebenarnya hanya pakai teknik seperti shock therapy.
Tidak ada hukuman di dalam aturan ini.
Sehingga ketika mereka melihat sisi humanis kasihan kemudian diloloskan.
Sebenarnya efektivitasnya lebih kepada kesadaran masyarakat.
Kalau kita bicara sekarang posisi hari ini.
Sekarang justru PR besarnya itu ada di, kalau kita lihat hari ini.
Ini kan menurun ya.
Jakarta aja hari ini cuma nambah 161 kasus.
Ya tentunya karena nggak banyak yang keluar dari Jakarta sebetulnya.
Ya karena memang mereka memilih udahlah di sini aja.
Mereka nggak mau ribet ya kan.
Disekat itu ribet pasti pikirannya kan.
Nggak mau ribet, macet segala macam.
Belum lagi COVID, tentu mereka khawatir.
Kemudian sekarang positive rate-nya berkurang.
Kenaikan positifnya berkurang.
Tapi sebenarnya ada PR besar setelah hari ini.
Seperti tadi Mas Revo sampaikan.
Mereka tidak mudik, Fani,
Mereka tuh jalan-jalan ke mana-mana itu.
Kalau kita lihat di daerah misalnya.
Tempat wisata di Pangandaran.
Di mana Jakarta deh.
Sampai ditutup akhirnya tuh TMI Ragunan segala macam.
Coba kemarin jalan ke mall nggak gitu.
Saya minta tim saya jalan dan memang luar biasa padatnya.
Lebaran tetap Lebaran, cuma pindah lokasi.
Yang biasanya silaturahim ke tempat saudara.
Akhirnya silaturahim ke warung, ke toko, ke tempat-tempat itu.
Yang sebenarnya ini juga menyebabkan.
Perputaran orang juga cukup banyak.
PR-nya setelah hari ini adalah tracingnya.
Kalau itu berhasil, maka pengurangan peningkatan COVID ini akan efektif.
Tapi kalau ini tidak berhasil maka akan meledak.
Kita tunggu aja dalam hari-hari ini reportnya.
Nah, kebijakan dari pemerintah pusat maupun juga daerah yang saling
Katakanlah ya jadi paradoks tersebut itu ya Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Yang juga dipermasalahkan oleh masyarakat.
Kalau alasan dari pemerintah ketika membuka tempat wisata.
Atau memaksa membuka tempat wisata.
Dan juga pusat perbelanjaan dengan dalih.
Untuk tetap menjalankan roda perekonomian.
Terutama bagi mereka yang masih membutuhkan kebutuhan sehari-hari.
Apakah ini juga bisa menjadi alasan?
Kemudian juga bisa dipertanggungjawabkan ke depannya.
Jika memang nanti ada kasus atau angka kasus COVID-19 pasca libur Lebaran ini meningkat.
Memang COVID ini kan membuat posisi kita semua terjepit ya.
Satu sisi ada pertimbangan kesehatan publik.
Di lain ada pertimbangan ekonomi.
Jadi kalau misalkan memang alasan-alasan membuka tempat wisata.
Kemudian mal dan pusat pembelanjaan.
Itu memang supaya roda ekonomi ini bisa berputar.
Nah, sebenarnya kalau misalkan proses dari protokol kesehatan di tempat tempat mal maupun tempat wisata itu berjalan dengan baik.
Saya rasa tidak ada masalah.
Jadi semisal akan diberlakukan di beberapa tempat wisata.
Kemudian kalau misalkan di mal, di beberapa mal juga saya lihat sudah memperlakukan apa namanya yang bisa masuk itu dibatasi.
Jadi artinya orang kalau misalkan di dalam ada pintu-pintu masuk itu selalu ada security yang menghitung berapa orang masuk dan berapa orang yang keluar.
Sehingga data yang masuk itu berapa orang, kapasitasnya berapa, sehingga social distancingnya bisa jalan dengan baik.
Nah, masalahnya di beberapa titik yang kita lihat kan tidak perlu gitu.
Sehingga apa yang kita khawatirkan kan kita melihat dalam fenomena di India ya.
Ketika ada festival keagamaan kemudian orang rame rame melakukan mandi di sungai gitu ya. Membela.
Di Sungai Suci Gangga misalnya, dan kemudian di sini kita melihat orang rame-rame mandi di pantai.
Kurang lebih secara visual itu kan mirip-mirip dah ya.
Jadi yang kita khawatirkan ya nantinya setelah ini.
Seminggu atau 2 minggu setelah.
Setelah libur Lebaran ini apa yang akan terjadi?
Nah, kalau misalkan pemerintah daerah itu sudah siap gitu ya dengan tracingnya, kemudian fasilitas kesehatannya siap.
Ya mungkin boleh-boleh saja gitu dipakai gitu ya.
Yang vaksin kedua bahkan lebih sedikit lagi gitu.
Artinya kita masih jauh lah panggang dari api untuk penanganan COVID ini.
Ya sebaiknya kita bersabar-sabar.
Kemudian penerapan protokol kesehatan itu harus kita terapkan dengan baik.
Karena kalau tidak, kita khawatir apa yang terjadi di libur setelah libur tahun baru kemarin kembali terulang.
Itu yang mengkhawatirkan.
Kita harapkan tidak seperti itu ya, Mas Revo.
Kalau dari Mas Elvan dan juga teman-teman dari lapangan sendiri melihat bagaimana situasi kemudian juga pengawasan yang sudah-sudah.
Terutama di Ancol dan juga Pangandaran yang kalau misalnya kita ngeliat video viral kemarin memperlihatkan orang banyak sekali yang datang berwisata ke masing-masing lokasi.
Tapi kalau misalnya kita mengambil contoh kemarin di PIK yang juga situasinya sama.
Kemudian juga pengawasannya, aparat dengan gerak cepat gitu menutup operasional.
Tapi terkesan kali ini.
Kurang gerak cepat atau kebijakan penutupan buka tutupnya tidak konsisten.
Mas Elvan mungkin bisa mengambil bagaimana penerapannya di lapangan.
Kemudian juga apa sih laporan yang teman-teman dapat ketika lagi liputan di lapangan saat itu?
Tapi tahan dulu jawabannya Mas Elvan, kita akan elaborasi lebih dalam lagi di segmen berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan kembali bersama dengan dua narasumber saya pada malam hari ini.
Saya tadi ke Mas Elvan lebih lanjut ya terkait dengan pengawasan dari pemerintah.
Kemudian juga aparat yang terkesan saat ini kurang gerak cepat gitu, Mas Elvan.
Bagaimana dengan laporan dari teman-teman di lapangan?
Fani, laporan dari teman-teman di lapangan ini soal peningkatan ya.
Kita cerita tentang penyekatan ya.
Sebetulnya banyak sekali cerita tentang penyekatan.
Seperti yang tadi saya sampaikan di awal.
Penyekatan ini sebetulnya aturan yang dibuat tanpa aturan gitu.
Jadi aturan yang dibuat tanpa sanksi.
Jadi susah juga kan orang mudik disangsi apa sih.
Akhirnya ketika mereka kemudian rame, ketika macet sudah macet total sangat panjang.
Mereka melakukan parade bel segala macam.
Akhirnya kemudian dilepaskan.
Ketika mereka punya cerita yang mengharukan kemudian dilepaskan, kemudian dilepaskan.
Ya sebenarnya ini membuat orang orang lain yang pengen pulang merasa tidak adil sebetulnya.
Ya kan kalau gitu caranya kita pulang-pulang aja.
Ngantri-ngantri aja gitu loh.
Jadi penting memang untuk pemerintah itu tegas dalam segala aturan.
Kalau bicara tentang mudik, Fani,
Dari awal ketika larangan mudik dilakukan itu kan maju mundur pemerintah.
Belum kita bicara aglomerasi.
Yang mana katanya nggak boleh mudik lokal.
Tapi boleh kerja ke Jakarta.
Itu kan cerita sendiri yang kemudian kalau untuk kalangan pekerja misalnya.
Itu mungkin jadi bahan candaan gitu loh.
Karena mereka tetap rasionalitas mereka nggak pulang.
Tapi melihat kayak gini mereka kemudian meragukan ini aturan gimana.
Ya kalau aturannya nggak tegas seperti itu, kemudian orang menerobos pulang.
Apalagi 2 tahun sudah dilarang.
Ya akhirnya yang terjadi adalah mereka-mereka yang secara psikologis memang ngotot untuk pulang.
Dengan banyak cara.
Cerita yang terjadi tahun lalu terulang.
Ada yang masuk ke dalam kontainer, ada yang masuk ke dalam truk.
Ada yang masuk ke dalam motor baru, bahkan ngumpet di motor baru pengiriman.
Ada yang masuk ke travel.
Jalan naik travel sampai ke kampung itu.
Dan dia tidak tersekat gitu loh.
Kemudian dia pulang balik ke Jakarta ya aman juga.
Artinya memang banyak sekali celah-celah yang bisa dilewati oleh ya tim saya sendiri.
Ada laporan yang bisa dibaca di Detikcom.
Seperti itu, Fani.
Tadi Mas Elvan bicara mengenai psikologis warga ya.
Sisi psikologisnya warga gitu yang memaksakan untuk mudik gitu walaupun dengan mekanisme atau risiko penyekatan tersebut.
Dan kalau misalnya kita melihat ini ada beberapa kasus yang cukup menarik di akhir pekan ini.
Ada tiga kasus warga yang secara terang-terangan tidak mau atau kalau tidak mau dibilang emosional ya.
Menentang peraturan penyekatan mudik.
Kemudian juga di tempat wisata di akhir pekan ini ya, ada Puncak, Sukabumi, kemudian juga baru-baru ini di Anyer.
Ada korelasinya, Mas Elvan?
Pertama begini, kita lagi-lagi kalau kita bicara hari ini pasti terjadi karena ada sebabnya.
Tentu kita ingat ketika ada larangan mudik waktu itu, tapi sementara pariwisata diperbolehkan.
Masih ingat? Kalau lupa silahkan cari beritanya di Detikcom banyak.
Jadi waktu itu dijelaskan bahwa mudik dilarang tapi pariwisata diperbolehkan.
Ini dua menteri yang berbeda nih.
Ya, ada menteri yang sangat.

Walaupun akhirnya karena presiden yang turun tangan, akhirnya kemudian pariwisata juga diperketat.
Ya, tapi yang terjadi seperti tadi Mas Revo sampaikan antara pusat dan daerah tidak sinkron soal ini.
Jadi kepala daerah bahkan ini bapak dan anak aja sempat beda.
Ya, ketika Presiden Jokowi waktu itu memutuskan larangan mudik, Gibran sempat masih bicara.
Gimana cara batasinya? Ini kan Solo Raya, bla bla bla bla.
Nah, walaupun kemudian akhirnya Gibran ikut dalam penyekatan.
Dia berdebat dengan dosen dan lain-lain gitu.
Jadi awalnya memang penuh dengan ini.
Tidak jelas gitu. Nah.
Karena itulah kemudian warga itu secara psikologis mereka sudah 2 tahun tidak pulang.
Ada yang 6 tahun ngakunya.
Ada yang dengan banyak.
Mereka akhirnya banyak cara untuk pokoknya sampai kampung halaman.
Kalau istilahnya kalau harus jalan kaki dulu terus naik angkot lagi.
Melewati penyekatan ini ada cerita melewati penyekatan jalan kaki ya.
Jadi sampai naik kendaraan, sampai penyekatan, jalan kaki, kemudian naik lagi dan lain-lain.
Banyak trik kemarin.
Nah, karena itu kemudian mereka berjuang.
Karena melihat aturannya juga tidak clear.
Nah kalau udah gitu mereka ketawa-ketawa loh.
Kalau kita lihat yang ketika disekat mereka memencet-mencet bel itu dengan semacam berteriak-teriak.
Apakah mereka sadar mereka sedang melanggar hukum?
Karena mereka melawan larangan mudik.
Mereka tetap mobil segala macam.
Akhirnya mereka lolos, ya udah ada yang lewat pembatas jalan segala macam.
Dan raut-raut mereka senang ketika melewati.
Melewati tempat penyekatan.
Nah, kalau orang bahagia melewati penyekatan kan berarti tak ada aturan buat mereka toh.
Nah, itu yang terjadi dan memang pemerintah waktu tahun lalu melarang.
Itu pun ketika COVID masih kenceng kayak gitu pun dilanggar.
Mereka melihat COVID secara data setiap hari diumumkan sudah berkurang.
Kan mereka lihat begitu dari televisi ya kan, dari apa, dari
Dari media-media, dari pengumuman Satgas.
Nah, karena itu mereka pikir.
Kalau COVID sudah berkurang.
Terus kenapa kita masih dilarang?
Nah, sebenarnya pemerintah bisa menjelaskan itu.
Sambil memberikan aturan yang jelas.
Kenapa? Karena begini, pertimbangannya begini.
Karena Bapak belum divaksin dan lain-lain.
Saya kira pendekatan pendekatannya terlalu mepet.
Sehingga keputusan yang dibuat juga menjadi tergesa-gesa.
Akhirnya ya seperti itu kalau kita lihat.
Ya sebenarnya akan ramai sekali nih, arus balik juga akan padat.
Dan Fani, kita perlu waspadai adalah mudik gelombang berikutnya loh.
Jadi dari tanggal
Sampai 17 ya.
Ini kan ada pelarangan mudik.
Orang-orang tentu sebagian yang ngotot-ngotot udah, yang nekat udah pada mudik.
Dan sudah pulang mereka.
Sekarang lagi berebut untuk kembali ke Jakarta.
Lah orang-orang yang rasional tadi.
Yang berpikir ini larangan kita nggak usah ikut, berbahaya.
Nanti dikena sanksi segala macam.
Ya udah kita cuti setelah Lebaran.
Ya, kira-kira orang-orang seperti itu akan bikin macet baru lagi nih.
Dari tanggal 17.
Apalagi ada satu tanggal merah lagi minggu depan tuh.
Nah, ini pemerintah harus antisipasi.
Antisipasi juga.
Karena secara psikologis.
Tekad mereka mudik juga sama besarnya seperti yang kemarin ngotot.
Mas Revo, kalau misalnya tadi katanya Mas Elvan gitu.
Dengan banyaknya pelanggaran peraturan yang ada di lapangan.
Terkait dengan penyekatan.
Kemudian juga di tempat wisata.
Mas Revo sendiri melihat presidennya seperti apa sih gitu?
Peran dari aparat.
Kalau saya pribadi nih misalnya.
Biasanya kalau saya melihat kepolisian gitu.
Aparat penegak hukum.
Saya takut untuk melanggar aturan.
Tapi ini warga tampaknya tidak peduli gitu.
Bahkan berani untuk mengatakan kata-kata kotor.
Terhadap aparat yang biasanya selama ini ditakuti gitu.
Image-nya oleh masyarakat.
Seperti apa Mas Revo melihatnya?
Ya, mungkin karena.
Yang tadi katakan Mas Elvan ya.
Kita kan selama terakhir kemarin juga mendiskusikan gitu ya.
Di rapat-rapat editorial kita gitu.
Sebenarnya kalau misalkan kita ini melanggar penyekatan.
Sebenarnya sanksinya apa sih?
Berapa sih dendanya?
Berapa kira-kira dendanya?
Apakah ini seperti pelanggaran undang-undang kekarantinaan?
Yang bisa didenda 100 juta.
Atau kalau misalkan tetap melanggar.
Kalau tidak sanggup membayar.
Harus dihukum di sel berapa lama.
Ini kan tidak jelas sebenarnya.
Jadi artinya sebenarnya.
Yang dilakukan oleh sekarang aparat ini adalah.
Nyekat ini untuk mempersulit aja.
Mempersulit dan sehingga.
Kalau bisa disuruh putar balik, putar balik gitu ya.
Tapi kalaupun misalkan ada yang lolos.
Dan kemudian tetap melanggar.
Dia dikenakan apa namanya hukuman berapa gitu.
Ketidakjelasan aturan itu yang membuat.
Akhirnya sebagian orang di satu sisi.
Sudah terlalu kangen dengan kampung halaman misalnya.
Atau pengen pulang.
Kemudian ketemu dengan kerabat-kerabatnya.
Dan mungkin juga dia sudah emosi gitu ya.
Nah, sekarang yang memang harus dilakukan adalah.
Pertama memang.
Menegakkan aturan ini dengan baik.
Kalau misalkan ada pelanggaran, berapa dendanya?
Kemudian kalau misalkan tidak mampu membayar denda,
Akan dikenakan penjara berapa.
Atau dikenakan sanksi sosial.
Misalnya seperti kasus di Surabaya.
Misalnya ketika ada orang yang.
Ketika itu di pusat perbelanjaan.
Dia mengata ngatai soal prokes.
Orang-orang yang prokes.
Kemudian dia kan dikenakan sanksi sosial kan.
Dia disuruh menginap di Liponsos.
Tapi jadi duta, Mas Revo.
Kemudian disuruh untuk melakukan.
Sebagai juru kampanye.
Juru kampanye prokes.
Jadi apa sanksinya ini harus jelas dulu.
Kemudian yang kedua memang harus membangun kesadaran publik.
Dengan adanya sekarang ini kita lihat bahwa.
Masih banyak orang yang berani mudik.
Kemudian melanggar penyekatan.
Ketika disekat kemudian.
Melakukan perlawanan bersama sama.
Seperti yang terjadi di perbatasan Kerawang Bekasi.
Kemarin misalnya ketika disekat.
Dan motor-motor itu menyalakan klakson beramai-ramai.
Gitu ya, akhirnya disuruh apa bisa lolos gitu.
Kemudian kita lihat di orang orang yang tidak mudik.
Berwisata dan kemudian berkerumun.
Tanpa adanya physical distancing yang baik gitu ya.
Kita melihat ini ada problem kesadaran publik.
Dan ini menjadi PR besar.
Dari Satgas COVID-19.
Untuk membangun kesadaran publik ini.
Kesadaran publik ini dibangun apa misalnya?
Termasuk juga kalau mana perlu.
Ini karena kemungkinan besar COVID ini.
Masih akan berlangsung selama setahun ke depan.
Ya lewat Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan misalnya.
Dibangun, dimasukkan dalam kurikulum.
Misalnya bagaimana kita menghadapi.
Kan ada pendidikan jasmani ya.
Kalau kita dulu sekolah itu kan ada.
Ada olahraga dan pendidikan jasmani.
Itu masuk dalam kurikulum misalnya.
Sehingga kesadaran publiknya itu.
Orang itu akan menjalankan protokol kesehatan.
Karena sadar akan kesehatan dirinya.
Bukan karena ada ancaman sanksi.
Itu yang penting dilakukan.
Pekerjaan rumah juga untuk kita para awak media.
Dalam mengawal isu ini.
Seperti itu ya Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Kita akan masih lanjutkan dialog kita.
Setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.